Ngapain sih lo kemari?
Aye kemari pan mau nemuin Abang Robi.
Tapi kata emak, Abang Robi keluar bentaran.
Bilang bentar.
Dia perginya lama tau.
Tika setia kok nungguin di sini.
Kagak apa-apa, kagak masalah nungguin.
Iya, sekalian nih.
Apa sih hebatnya Rumana?
Sampai lo kayak begitu.
Ibu akan cariin yang lebih dari Rumana.
Lebih cantiknya, lebih pinternya.
Pokoknya ibu nggak perlu repot-repot deh.
Ramadi bakal tetap milih Rumana, Bu.
Udah terlanjur jatuh cinta sama dia.
Apa ibu nggak salah denger?
Yang butuh cinta itu anak-anak lu.
Nak lu itu butuhnya pendamping hidup.
Gue emang bener-bener udah cinta sama.
Rumana, kenapa sih?
Kok sekarang gue gak bisa berhenti mikirin.
Aduh, Mi. Aduh, Mi, jangan itu, sakit.
Tuh, sok gaya sih, makanya pulang naik ojek aja. Ya.
Emang di situ kagak ada ojek, Mi.
Ya iya, sukses banget sih.
Gue sampai sakit perut tuh si Sulam mukanya on depan mimbar gitu.
Mimi, aduh, yang kuat dong, aduh.
Jadi si
Sulam suruh pidato, bukannya ngomong, dianya malah plengak-plong aja.
Iya, lagian rumahnya iseng bener. Anak on gitu disuruh jadi inspirator.
Darmi.
Aduh, gimana sih, Mi?
Orang udah sakit itu dipijit lagi.
Aduh, gimana sih, Mi? Aduh.
Saking demennya disebut koruptor.
Ya udah deh, pura-pura tapi jangan dipijit dong.
Udah tahu nggak bisa pidato, tapi kok tetap maksain ya Pak Haji.
Entulah si Sulam udah tua.
Sok gaul. Tapi gaulnya sama anak-anak. Apa kagak salah toh?
Si Sulam itu memang niat benar ingin mempromosikan dirinya ke anak-anak kalau dia itu hebat.
Anak kecil tuh apa sih? Ya enggak?
Iya bener, setuju Pak Haji.
Nah, itu namanya si Sulam cari muka salah tempat.
Salah juga sasarannya.
emang capek dia
Bang Robi, nanti Rom berhenti di pertigaan aja ya, yang sebelum rumah itu.
Nggak apa-apa.
Masa orang nganter kok setengah jalan?
Ya kudu sampai rumahnya.
Udah, Rob, sampai rumahnya.
siap mbak laksanakan
Mau nganter rumana aja nih.
Ketemu sama si Sulam di mana?
Kenapa lu pulang kagak pakai taksi aja?
Apa lu takut ya Umi sama Abah nggak bisa bayar argo?
Yang penting lu tuh kagak ame keluarganya Sulam, tau.
Kalau sampai Rahmadi tahu, bisa batal lo dipersunting.
Yang rugi kan kamu sendiri, Rom.
Yang rugi itu Rum atau Abah sama Umi.
Eh, ya kamu dong.
Aduh, Abah udah deh, Bah.
Bang Rahmadi juga tadi lihat kok.
Waktu Rum nebeng ke keluarganya Haji Sulam.
Dan Bang Ramadi juga gak apa-apa.
Kalau gitu kenapa lu gak minta pulang anterin sama si Ramadi?
Paling enggak kan kita bakal dapetan oleh-oleh dari dia.
Ya Rum kan ngambil simpelnya aja, Umi.
Yang searah pulang kan Haji Sulam.
Jadi ya Rum ikut sama Haji Sulam.
Emangnya lu ketemu Haji Sulam di mana?
Rum sekarang masuk dulu ya, Rum mau bersih-bersih.
Mungkin berani aja sekarang dia.
Heran tuh anak lo.
Enak aja, itu anak Umi.
Enak aja kalau yang nggak bener gua terus.
Payah dah. Hmm.
Ngapain sih lo kemari?
Aye kemari pan mau nemuin Abang Robi.
Tapi kata emak, Abang Robi keluar bentaran.
Bilang bentar.
Dia perginya lama tau.
Tika setia kok nungguin di sini.
Kagak apa-apa, kagak masalah nungguin.
Iya, sekalian nih.
Hampir aja lupa.
Aye sama Mami makan bubur tuh.
Terus belum bayar.
Hari ini deh ayah bayar.
Berapa sih, Tante?
Kagak usah, kagak usah.
Akhirnya datang juga.
Sebaiknya lo jangan sering-sering kemari deh.
Gak enak sama tetangga.
Emang salah ya kalau Tika cuma silaturahmi aja.
Apa karena tiga jande?
Jadi janda juga bukan pilihan hidup Tika.
Aduh, kenapa sih?
Tika boleh masuk ya?
Dulu ya. Kenapa emang? Abang jadi kebanyakan nanya. Pokoknya abang di kamar dulu ya. Iya.
Ntar abang kalau keluar tunggu Ro dulu ya. Udah masuk sekarang. Aduh, nah tuh bener tuh enak kan. Nah, kenceng.
Dari tadi juga.
Terus terus nggak berasa apa-apa nih namanya. Ini Abang Robinya ke mana sih?
Kok kagak keluar-keluar, Mak? Ade, ade tuh di.
Ini ayah mijitin emak udah 2 jam.
Pegel tangan aye.
Mama siapa yang mijitin?
Mau dapet pahala jadi gak dapet deh tuh.
Masa selama 2 jam Tika tuh mijitin emak?
Emang Tika tukang pijit apa?
Tapi lu ketemu si Robi kagak?
Boro-boro ketemu. Yang ada nih jari semua nih pegal.
Eh, Tika, kan Babe udah berapa kali bilangin lo.
Jaga sikap lo di luaran.
Babe, emangnya Tika tuh salah apa sih?
Salah apa? Lu tuh kalau keluar rumah jangan pakai kecentilan segala.

Genit, 6 mendatar, centil.

Kok jadi malu?
Raxmet.
Malu.
Ya bilang aja terus.
Terang kita nggak jadi buka kafe.
Bubur di mall. Gampang kan?
Terutama maknya si Rumana tuh, Hajah Maimunah.
Pasti kita dicela abis-abisan sama dia.
Udah pasti, Bang.
Roro, kenapa lu jadi takut sih?
Kalau kita bener, kenapa mesti takut?
Emang kenyataannya kita gagal.
Buka kafe bubur di mall.
Udah dah, yang begitu jangan pikirin.
Gak ada gunanya, gak ada manfaatnya.
Yang ada bikin puyeng.
Puyeng nih pala nih.
Stroke ntar akhirnya.